Presiden Joko Widodo memastikan 150 ribu alat pelindungan diri siap didistribusikan.
Wilayah dengan penyebaran virus corona akan menjadi prioritas titik distribusi.
Ribu APD akan didistribusikan ke DKI Jakarta, Bogor, dan Banten.
Adapun 40 ribu APD lain akan didistribusikan ke wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Timur, dan Bali.
Serta 10.000 unit untuk seluruh provinsi di luar Jawa.
Dan 10.000 unit sebagai cadangan.
Alat perlindungan diri ini menjadi salah satu permasalahan dalam penanganan pandemi virus corona di Indonesia.
Presiden Jokowi mengatakan 180 negara berebut mendapatkan masker, hand sanitizer, ataupun APD.
Namun pada Sabtu lalu, pemerintah Indonesia telah mendapat 105 ribu APD.
Masih banyak keluhan mengenai yang berkaitan dengan.
Perlu saya sampaikan bahwa sekarang ini.

Untuk mendapatkan baik itu APD.
Baik itu masker, baik itu sanitizer, semuanya.
Dan kita alhamdulillah.
Pada hari Sabtu.
Kemarin kita telah siap lagi 105 ribu APD.
Pada hari ini akan didistribusikan ke seluruh rumah sakit yang ada di tanah air.
Ribu unit akan didistribusikan di DKI, di Bogor, dan di Provinsi Banten.
Kemudian 40.000 unit.
Akan didistribusikan untuk Jabar, Jateng, Jatim, DIY, Bali.
Dan 10.000 akan didistribusikan ke seluruh provinsi yang ada di luar Jawa.
Serta 10.000 sebagai cadangan.